Bahas pemilu, kita lagi bahas sepak bola. Kan kalian pasti pecinta bola, kalian pengen punya kebanggaan bahwa Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia ya, apalagi di Malang begitu. Tapi nggak tahu jadi apa.
Oke, saya mau langsung ke Bang Arya. Bang Arya, ini pernyataannya Pak Yesayas, apakah kemudian itu benar bahwa memang FIFA sudah mengirimkan surat dan hasilnya pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia dan itu dipindahkan ke Peru? Saya pastikan salah. Oke. Karena surat untuk drawing aja.
Pembatalannya belum dikirim ke kita.
Dan sampai tadi pun.
Sesungguhnya pun.
FIFA itu tim teknisnya.
Sekitar 20 sampai 30 orang itu.
Masih menginspeksi lapangan-lapangan stadion.
Nah, itu good news itu.
Jadi kalau dikatakan bahwa.
Udah batal gitu ya, ada suratnya.
Ya itu pasti mereka udah mundur semua itu.
Ini masih.
Berarti ada opsi di Singapura pertandingannya ya?
Kalau diopsikan ke Singapura kayaknya susah, Bang.
Karena itu kan.
Pengajuan tuan rumah itu kan.
Sejak awal dia.
Khusus pertandingan Israel.
Nah, iya, maksudnya sejak awal.
Dan kita pun harus lobby lagi nih Singapura.
Apakah Singapura mau nggak jadi tuan rumah?
Ini kan artinya.
Ada lagi lobby antar negara.
Artinya opsi itu sudah tertutup.
Bukan, saya nggak mau bilang tertutup.
Semua opsi harus dibuka.
Semua opsi harus dibuka.
Apa pun itu harus dibuka opsi.
Belum putus kok.
Gitu ya, kecuali udah putus.
Itu boleh kita.
Tapi segala cara kita akan lakukan lobby-lobby.
Tapi yang pasti.
Apalagi kalau dikatakan ke Peru.
Saya juga nggak tahu ya.
Peru ini kan.
2019 kemarin gagal jadi tuan rumah.
Piala Dunia.
17, saya nggak tahu.
Tapi kalau misalnya ke sana.
Kemungkinan semua ada.
Tapi kalau dikatakan surat tadi.
Saya pastikan itu enggak.
Nantinya bakal tuh.
Kalau nanti kan nantilah.
Kita ngomongin depan-depan aja dulu.
Kalau nanti kemudian terbuka kemungkinan.
Pindah ke Peru juga bisa saja. Bisa.
Itu kan urusan FIFA.
Bukan urusan kita gitu.
Bukan urusan kita lagi, tapi.
Tapi yang pasti adalah.
Sampai hari ini suratnya.
FIFA itu belum ada.
Drawing aja belum.
Bahwa ada opsi.
Ini bertukar tempat.
Indonesia menjadi tuan rumah.
Sementara Peru menjadi tuan rumah.
Yang ada Israelnya.
karena u tujuh belas gak ada israelnya
Anda mendapatkan informasi yang sama?
Berani berandai-andai.
Sampai hari ini tadi aja.
Itu tim dari FIFA masih ngecek lapangan Manahan.
Jadi masih berproses gitu loh.
Masih berproses kita itu.
Belum, belum bisa.
Tapi sekiranya ada opsi itu bagus juga.
Karena artinya kita mencari win-win solution.
Solusi di mana ada U17 yang tidak ada Israel.
Kita bisa menjadi tuan rumah.
Sepak bolanya berjalan.
Yang ada Israel.
Kasih ke Peru.
Kan kita membuka ruang.
Dan kepemimpinan Pak Jokowi itu selalu membuka ruang.
Bagi solusi yang sifatnya win-win.
Dan bagi PD Perjuangan sendiri.
Kami tegaskan bahwa komitmen di dalam membangun supremasi kita.
Di bidang olahraga melalui sepak bola.
Itu betul-betul kami munculkan.
Bahkan dengan kejadian ini.
Draft visi misi calon presiden yang akan diusung oleh PDI Perjuangan.
Nanti memasukkan khusus.
Bagaimana kita membangun hulu hilir.
Kesebelasan kita betul-betul bisa eksis.
Oke, itu masuk dong ke politik 2024.
Political show-nya masuk. Enggak.
Ini kan berarti ditarik sama PDI Perjuangan.
Tapi opsi itu masuk nggak sebetulnya dalam alternatifnya PSSI, Bang Arya?
Bertukar tempat ini.
Kita belum kepikir.
Karena kan sekarang ini ya.
Kita karena Pak Erick juga masih mau akan ke sana kan kita.
Kita apa pun dibilang kan masih tetap berjuang.
Supaya tetap Indonesia bisa.
Pak Erick kan punya hubungan bagus sekali ke FIFA.
Makanya kita kan habis ini mungkin berapa hari ini.
Dalam waktu dekat Pak Erick akan ke sana gitu ya.
Untuk melakukan lobby-lobby ke FIFA gitu ya.
Nanti kita lihatlah opsi-opsi yang ada kan semua kita cari yang terbaik untuk kita semua lah gitu ya.
Yang ini yang saya rasa harus kita pikirkan.
Tapi yang bahaya itu sebenarnya.
Kalau semua nggak ada opsi itu yang bahaya.
Saya sih takut di situ aja.
Oke, Pak Yesayas, tapi opsi itu memungkinkan nggak bertukar tempat?
Begini, saya coba luruskan dulu.
Sebetulnya tuan rumah U17 itu pertama bidding di Shanghai Oktober 2019.
Kita dapat U20, Peru U17.
Tetapi kemudian dalam perjalanan FIFA mencoba inspeksi infrastruktur Peru.
Ternyata tidak siap karena hari itu dijadwal 2021.
Akhirnya Peru digugurkan.
Jadi Peru tidak dalam kapasitas tuan rumah U17 sampai saat ini.
Kapasitas itu adalah di Brasil.
oke jadi tuan rumah pihak u tujuh belas adalah di brazil
jadi jangan kita salah informasi
jadi jangan kita salah informasi
Close dengan asumsi menukar.
Peru kasih U17 ke kita, kita serahkan U20.
Nah, kembali kepada opsi-opsi tadi Singapura.
Bagi saya opsi itu mungkin salah satu opsi terbaik saat ini.
Bahwa ada butuh sedikit perjuangan politik, itu harus.
Paling tidak ada lobby diplomasi segitiga.
Antara pemerintah, FIFA dan pemerintah Singapura.
Grup yang diisi oleh Israel akan main di Singapura selama Israel on.
Setelah dia off, selesai.
Pertama, sesama negara ASEAN.
Kedua, Pak Jokowi itu sangat diakui dan sangat dihormati.
Ketiga, demi kepentingan sepak bola.
Saya kira tidak ada masalah.
Bisa menjadi kesimpulan political show ini. Oke.
Sorry, satu lagi.
Saya memang, Bung Hasto, saya menghindari berbicara politik.
Karena bagi saya politik dan sepak bola itu tidak nyambung.
Bagaikan minyak dan air.
Jadi sorry, saya menghindari bicara politik.
Politik dan olahraga nggak bisa dicampur, Mas Hasto.
Kalau menurut para wartawan senior dan juga pengamat.
Tapi saya mau tanya Mas Akmal, dalam waktu yang mepet seperti ini.
Apakah kemudian bisa ya PSSI dan juga pemerintah Indonesia
Melobi pemerintah Singapura dan juga FIFA.
Jadi triangle ini dilobi untuk bisa menyelenggarakan khusus untuk Israel saja. Tim.
Kalau kemungkinan kan nggak bisa kita menafikan kemungkinan.
tapi dalam waktu yang mepet ini
Kalau dari sisi waktu yang mepet ini agak berat.
Kalau misalnya tetap dijalankan Piala Dunia ini pada 20 Mei nanti.
Bagaimanapun ketika ada satu tempat ditetapkan sebagai calon.
Maka harus ada verifikasi dulu.
Kita sekarang ada 6 stadion.
Dari 6 masih ada yang bermasalah 2.
Terus diinfeksi oleh FIFA untuk sesuai dengan standar-standar yang mereka tetapkan.
Artinya sekarang misalnya.
Ada yang kemarin bercanda ke saya.
Udah pindah aja ke Lukas NMB Stadium.
Gitu kan. Di Jayapura ya.
Saya bilang nggak akan bisa seperti itu.
FIFA pastinya nggak main.
Ini tarkam atau event internasional, event dunia?
Kalau event dunia mereka pakai aturan-aturan semua.
Sama halnya dengan Singapura.
Singapura akan bilang seperti ini.
Kalau gitu gua aja tuan rumahnya.
Biar Singapura juga main di Piala Dunia ini.
Indonesia kan statusnya sebagai tuan rumah adalah.
Tampil di Piala Dunia kali ini statusnya sebagai tuan rumah.
Kalau seandainya Indonesia bukan tuan rumah, belum tentu Indonesia lolos.
Jadi privilege menjadi tuan rumah itulah yang membuat kita bisa bertanding.
Jadi 25 peserta.
Atau kemudian pindah ke Australia.
Australia juga minta.
Oh, kalau gitu gua aja tuan rumahnya.
Ini problem-problem yang mungkin dihadapi kalau kemudian lobby-lobby itu dilakukan.
Kalau peluang untuk melakukan lobby ya sah sah saja.
Nah, sekarang permasalahannya adalah seperti tadi kan oleh Bang Yes.
Ketika misalnya Brazil sudah ditetapkan sebagai tuan rumah Piala Dunia U17.
Berarti Brazil tidak mengikuti kualifikasi.
Berarti, nah.
Kalau kemudian dipindahkan, ditukar Peru sama Brazil.
Loh, gue udah siapin tim nasional gue U17 untuk tampil di Piala Dunia U17.
Tiba-tiba diganti Peru yang main di Piala Dunia U17.
Sementara belum tentu Peru lolos kualifikasi U17.
Nah, ini kan problem-problem ini harus dibaca.
Kita tidak bisa menganggap enteng segala permasalahan yang ada.
Ini kan problemnya sangat rumit.
Kalau bicara political show, ini politik tingkat tinggi.
Saya aja sampai pusing mikirin.
jadi tidak semudah itu mas
Jadi nggak semudah itu, Mas.
Mas Hasto, jadi nggak semudah itu.
Ada aturan-aturan mainnya ini.
Karena berkaitan dengan pemerintah negara lain.
Jalan yang tidak mudah itulah yang membuka ruang kreativitas.
Kalau kita kepepet itu muncul adrenalin, energi positif.
Nah, kita berharap Pak Jokowi, perpaduan Pak Jokowi, Bu Retno, Pak Erick mampu melakukan hal-hal itu.
Yang penting kan kita belajar dari persoalan ini.
Bahwa ke depan kita harus punya suatu pemahaman yang lebih komprehensif.
Kalau jujur saja, kalau kita mau salahin kan ketika pemerintah bidding terkait dengan ini.
Kan sebenarnya sudah tahu bahwa Israel ikut pada awalnya.
Ya kalau kita lihat jadwal waktunya bukan PSSI loh ya.
Pemerintah ketika mengeluarkan jaminan keamanan.
Jadi pemerintah ketika mengeluarkan jaminan keamanan itu sebenarnya Israel sudah tahu. 2019 ya.
Cuma kan tidak diinformasikan karena kita sudah lama digelapkan oleh sejarah.
Kekejaman Israel sendiri.
Barat yang membangunkan kesejarahan itu.
Maka mari kita belajar, olahraganya tetap kita tempatkan sebagai skala prioritas di dalam membangun kewibawaan bangsa di dunia internasional.
Maka kita harus punya kesebelasan yang hebat.
Gagasan genuine Pak Jokowi.
Yang berhasil melalui Asian Games terus kita dorong.
Dan pada saat yang bersamaan politiknya juga ikut campur tangan.
Nggak bisa olahraga dicampurkan dengan politik.
Alokasi dana dana untuk pembinaan olahraga itu dari kebijakan politik.
Jadi harus nyambung.
Bahkan politik mengambil spirit dari olahraga.
Kesetiaan pada aturan main.
Taat pada wasit.
Kalau politik nggak taat pada wasit, pada KPU, bisa berantakan kayak sepak bola.
Jadi Presiden Jokowi harus turun tangan ini menurut Mas Hasto. Kita yakin.
Kita yakin Pak Jokowi itu hebat.
Apalagi didukung juga oleh ketum PSSI yang baru kan.
Sekaligus ya tes case lah katanya untuk capres cawapres.
ini nggak ada kitar nih pak jokowi
Ada satu hal, Pak.
Ini yang terburuk ya, Pak?
Kita kan berandai-andai tadi.
Kita berandai-andai kalau bisa ditukar itu akan baik solusinya.
Kalau bahasa MUI kan thoriqotul islahnya sampai gitu.
Kalau memang ditukar antara Piala Dunia U17 dengan U20.
Tapi ada hal yang terburuk yang juga harus diantisipasi.
Kalau ternyata tidak bisa ditukar dan FIFA tetap kekeh, akhirnya keputusannya adalah mungkin dipindahkan.
Sekarang kan sudah ada yang menyodorkan diri.
Karena sudah siap kemarin ya bekas Piala.
Untuk kemudian menggantikan posisi Indonesia.
Nah, kalau kemudian pindah ke tempat mereka, kita ini nggak ikut Piala Dunia.
Karena posisi kita digantikan oleh tuan rumah yang baru. Gitu.
Bang Arya, ini PLT Menpora Pak Muhadjir Effendy mengatakan sepertinya sulit syarat-syarat yang diajukan dari pemerintah Indonesia termasuk PSSI ke FIFA untuk bisa diakomodasi.
Terutama syarat soal Israel ini syaratnya apa aja sih yang diajuin sebetulnya?
Nanti lah ya, karena lobby itu kan nggak mungkin.
Ya ini kan sedikit lah.
Kan Pak Menpora udah ngomong sedikit.
Maksudnya supaya ada kejutan.
Enggak, maksudnya termasuk pemindahan ke Singapura itu yang ditolak juga ya sama FIFA?
Ya gini loh.
Tapi yang pasti ini.
Karena dulu kita setuju dengan seluruh apa pun yang terjadi.
Kita tanda tangan, pemerintah tanda tangan, semua tanda tangan gitu.
Itu yang berat bagi kita.
Karena sebagai penyelenggara ini kan kita kredibilitas kita bisa nggak di ini lagi nanti sama.
Di mata internasional ya?
Nanti yang tadi ya yang kita khawatirkan adalah ketika nanti kita mengajukan bidding untuk Piala Dunia 30.
Satu lagi 38 mungkin.

Itu kan jadi berat nanti.
Orang akan mengatakan nanti kalau Israel lewat lagi kamu nggak harus lagi ngerjain gitu.
Moga-moga udah damai, Bung.
Kita doakan ada solusi perdamaian di Timur Tengah.
Nanti pada saat kita udah.
Nah, maksudnya bukan apa bidding nanti kita.
Habis itu nanti pada saat udah damai nih.
Nanti tinggal 2 bulan, 3 bulan sebelum acara.
akhirnya kita tolak lagi
Jadi kan kita bingung.
Jadi orang kita negara.
Jadi dikhawatirkan ini akan mengganggu posisi Indonesia di mata internasional.
Kita akhirnya nanti nggak akan pernah dipercaya orang.
Dalam ketika kita.
Ada konsekuensi lah yang harus kita.
Karena lagi pada lobby ya.
Ini jam-jam krusial katanya.
Jadi kita gini loh.
Ada konsekuensi logis yang harus kita hadapi.
Jadi kita kan nggak semudah kita bicara ini nanti begini, gampang begini.
Ini ada konsekuensi logis ke depannya.
Kita 2038 atau 2034 kita nggak mungkin.
Udah berat untuk mengajukan bidding Piala Dunia misalnya.
Ini pasti orang ragu.
Olimpiade kita orang ragu juga.
Nanti tadi seperti Pak Akmal bilang gimana?
Nanti bulan Agustus ya? Iya.
Itu di Bali ya.
Kita tunggu keputusannya, batal harusnya.
Kalau Piala Dunia dibatalkan, itu juga harus batal gitu.
Nah, ini kan dari kredibilitas kita nanti akhirnya berat gitu ya bagi.
Nah, ini konsekuensi ini yang belum lagi konsekuensi terhadap olahraga kita.
Artinya ke misalnya kita di ban.
Kita kan pernah mengalami. 2015.
Kita pernah mengalami di ban oleh FIFA.
Kita dikucilkan dalam ekosistem bola dunia.
Kita keluar ke ASEAN aja kita nggak bisa tanding.
Dan itu kan dampaknya berat juga lah.
Nanti kita ada ya 35 ribu orang ada di sini pemain-pemain bola kita.
Nah ini yang kita pikirkan, yang harus kita coba kita diskusikan nanti ya.
Nanti dengan dialog-dialog ya tadi Pak ya.
Ini kencang kita dialognya dengan, tapi sangat cepat harusnya dilakukan.
Mudah mudahan ada solusi dari teman teman lah yang memang berhubungan dengan ini semua gitu.
Ini resiko-resiko yang tadi disebutkan oleh Bang Arya dihitung nggak oleh PDI Perjuangan?
Bahwa itu akan mengganggu posisi Indonesia di mata internasional, Mas Hasto.
Ya, tentu saja semua dikalkulasi dengan baik.
Kita memandang masa depan dunia itu juga optimis sekiranya kita mau merombak kultur strategi di dalam kebijakan luar negeri kita.
Untuk lebih aktif di dunia internasional.
Dalam memelopori perdamaian itu.
Ada kasus yang menarik pada tahun 61 itu kita menentang Perancis karena kita membela Aljazair.
Tapi dalam waktu 2 tahun kita sudah bisa memulihkan hubungan dengan baik. Bahkan Perancis itu ikut Ganevo.
Dan of the New Emerging Forces.
Jadi kita juga harus melihat masa depan itu dengan lebih optimis.
Kita belajar dari persoalan ini sehingga apa yang dikhawatirkan sebagai resiko itu bisa kita minimumkan.
Kaitannya dengan Israel apa?
Ya Israel harus tunduk pada hukum internasional.
Sama ketika fifa punya statuta, punya semacam konstitusi tersendiri.
Maka Israel juga harus tunduk pada hukum internasional agar dia tidak di-ban oleh sekian banyak negara.
Dan sikap dari Indonesia ini saya yakin akan menular ke negara negara lain untuk berani menyatakan sikap yang sama.
Sebagaimana Eropa Barat mengepung Rusia dengan menekan pada FIFA.
Jadi energi positif ini harus kita lakukan dan ini harus dilakukan bersamaan.
Agenda politik luar negerinya untuk mempelopori perdamaian di Timur Tengah berjalan.
Pembinaan olahraganya berjalan.
Mimpi kita untuk menjadi tuan rumah dari Piala Akbar sepak bola dunia juga tetap kita teruskan.
Iya, kalau negara-negara lain ikut, kalau enggak kan kita dikucilkan, Mas.
Alah bisa, kita ini posisinya aja sentral.
Dunia itu butuh kita.
Sehingga dalam posisi yang sangat strategis itu, kita bisa mencari solusi-solusi.
orang iran arab saudi yang dikatakan
Arab Saudi yang dikatakan konflik aja bisa selesai dengan Tiongkok.
Kenapa kita nggak bisa mengambil peran seperti Tiongkok?
PDI Perjuangan syaratnya menang lagi untuk membawa kepeloporan.
Aduh, ini jadi kampanye. Oke.
MUI, gimana dengan gelombang protes ataupun penolakan dari ormas Islam,
Dan juga kemarin dengan persaudaraan alumni 212 ini.
Apakah kemudian tidak khawatir ini akan berdampak pada posisi Indonesia di mata internasional, Pak Arief?
Iya, MUI berkomitmen Indonesia itu.
Dalam perspektif himayatudaulah.
Artinya komitmen MUI dan juga ormas Islam itu salah satunya adalah menjaga nama baik negara ini.
Namun perlu dicatat, tujuan baik tentu harus dengan cara dan jalan yang tepat.
Maka dari itu tadi Bang Hasto atau teman-teman juga mungkin sudah mengulas bahwa.
Menurut hemat kami, meskipun untuk olahraga.
Olahraga tetap tidak bisa dilepaskan dari aspek kemanusiaan.
Jadi keberpihakan kita.
Terhadap aspek kemanusiaan.
Sportivitas kan di situ sesungguhnya.
Nah, inilah yang sesungguhnya kan masuk di sila kedua Pancasila juga.
Jadi walaupun ormas ormas Islam itu juga sudah kami sampaikan itu arus derasnya itu menolak.
Makanya kami ingin lebih sempurna lagi.
Kita ingin mendengar Pak Menko Polhukam, Kemenlu.
Ini biar segera komprehensif informasinya.
Oke, tapi konsistensi MUI ini dan juga Ormas Islam bukan hanya di persoalan Timnas.
ataupun cabang olahraga
Ataupun cabang olahraga sepak bola.
Tapi di event-event olahraga ke depan yang dihadiri oleh timnas Israel.
Jadi jangan berhenti di sini aja.
Nggak boleh ada standar ganda begitu.
Jadi ke depan kalau misalnya ada pertandingan kemudian timnas Israel datang itu juga akan ditolak begitu ya?
Tergantung dari konsistensi kebijakan luar negeri.
Karena dalam kasus timnas U20 ini kan antara Permenlu,
Kemudian dengan kebijakan kebijakan dilaksanakannya.
Olahraga dari info.
Cnn tadi kan ternyata nggak nyambung.
Jadi harus ada jaminan konsistensi kebijakan luar negeri terhadap pemerintahan atau negara yang disinyalir merugikan aspek kemanusiaan.
Dan setelah ini kita akan bahas apa dampaknya kalau misalnya Indonesia benar-benar di-ban dari tuan rumah Piala Dunia U20.
Dan bagaimana sikap PDIP dan juga MUI kalau betul-betul nanti dilaksanakan?
Ataupun Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20 dan timnas U20 Israel tetap bermain.
Apakah kemudian.
Akan terjadi chaos atau seperti apa?
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana.
Bersama kami di Political Show ini biar sedikit.
Udah mengerucut dilebarkan.
Sudah mengerucut dilebar.